Kita ke informasi selanjutnya, Gunung Agung Bali kembali mengalami erupsi pada Senin siang.
Selain diminta untuk lebih waspada, masyarakat sekitar Gunung Agung juga diimbau untuk selalu sedia masker.
Karena gunung tertinggi di Bali ini bisa meletus sewaktu-waktu.
Dari rekaman kamera pemantau Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Terlihat erupsi Gunung Agung pada Senin pukul 12 lebih 12 menit waktu Indonesia Tengah.
Ketinggian kolom abu membumbung dari puncak gunung setinggi 1000 meter dengan amplitudo maksimum 24 mm dan durasi sekitar 1 menit.
Kondisi Gunung Agung yang sudah mengalami sistem terbuka mengakibatkan gunung ini bisa erupsi sewaktu-waktu meski tanpa adanya gempa terlebih dahulu.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Provinsi Bali mengimbau warga yang berada di lingkar Gunung Agung.
Untuk selalu siaga dan menyiapkan masker sebagai alat pelindung diri.
Meski kerap terjadi erupsi,
Namun PVMBG belum melakukan perubahan status Gunung Agung.
Yakni masih berada pada level 3 atau status siaga dengan zona bahaya 4 km dari puncak gunung.
Petugas juga melarang masyarakat dan wisatawan untuk melakukan aktivitas pendakian termasuk menghindari kawasan sungai yang berhulu dari Gunung Agung.
Pada pukul 12 lewat 12 menit waktu Indonesia Tengah.
Laporan dan rilis resmi dari Pusat Vulkanologi Kementerian SDM di Pos Pantau Rendang.
Merilis terjadi erupsi dengan ketinggian abu vulkanik 1000 di atas puncak Kawah Gunung Agung.
Kami menghimbau kepada seluruh masyarakat Bali, secara khusus Krama Karangasem.
Ketika beraktivitas di luar rumah.
Yakinkan diri Anda, krama Karangasem sareng sami, untuk membawa minimal satu masker sebagai APD.
Alat pelindung diri.